Merayakan kemerdekaan, Transmedia mempersembahkan.
HUT ke-74 Kemerdekaan Republik Indonesia Bersatu Indonesia.
Saksikan laporan detik-detik proklamasi langsung dari Istana Merdeka.
Serta ikuti sejarah perjalanan kemerdekaan dan pencapaian 74 tahun Indonesia Merdeka.
Jangan lewatkan HUT ke-74 Kemerdekaan Republik Indonesia Bersatu Indonesia.
Sabtu 17 Agustus jam setengah 10 pagi, live di Trans TV dan CNN Indonesia di Transvision.